Kenapa ini harus terjadi, Nak?
Apa yang aku harus bilang sama Mas Ardi, Bu?
Udah kotor, Bu.
Ibu mau sisakan sebagian uang ini.
Gak usah lah, Bu.
Itu kan lumayan buat modal usaha.
Mentang-mentang kamu sekarang sudah jadi menantu orang kaya.
Kamu gak mau terima bantuan dari ibu?
Padahal kan ibu juga ingin bahagiakan.
Ya tapi nggak kayak gitu juga dong, Bu.
Jadi ibu yang berhak.
Aku sekarang udah punya suami, Bu.
Kehidupan aku sama Tiara.
Udah jadi tanggungannya Mas Ardi sekarang.
Besok jangan lupa.
Anterin ibu ke bank.
Buat nyimpen uang ini.
Kabur!
Udah dapet, Bos.
Lu mah enak. Sekarang giliran gue lah.
Kenapa ini harus terjadi, Nak?
Apa yang aku harus bilang sama Mas Ardi, Bu?
Udah kotor, Bu.
Misi kita berhasil, bro.
Seger kan lo lihat nih duit?
Lo menang banyak malam ini.
Lu udah dapet ini duit.
Apalagi lu udah dapet itu cewek.
Nggak usah ngegas kali ya.
Kita juga tahu.
Apa yang lu lakuin di kamar itu sama cewek itu, Ja?
Ya udah kita nikmatin aja hasil ini, Jak.
Enggak. Balikin. Enggak. Balikin dong panda aku. Enggak. Balikin. Enggak.
Jadi sahabat aku. Enggak, kamu nakal, Mirza. Nanti kamu aku bilangin bapak kamu. Kok kamu kok
Ngancem sih? Habisnya kamu nakal. Ya udah, ini aku balikin. Tuh ambil. Naila cengeng, Naila cengeng, Naila cengeng, Naila cengeng.
Sekarang aku balas kamu.
Ada apa nih? Hah? Ada apa nih? Dia nakal.
Tadi di sekolah dia matain bando aku, Om. Mirza, bener Mirza? Kamu masih aja nakal, ya?
Bapak kalau sudah bilang, jadi anak jangan jahil.
Ini ada yang telepon jam segini siapa ya?
Ini kan nomor rumahnya ibu. Naila, Naila, kamu telepon siapa?
Kok dimatiin? Jangan coba-coba telepon Mas Ardi. Jangan bicara sama dia dengan terus terang. Dia
Pasti tidak akan menerima situasi ini. Kamu sama saja menghancurkan hidup kamu sendiri.
Mas Ardi tuh kayak apa. Dia pasti ngerti aku, Bu.
Dia tuh pasti akan mencintaiku terus, Bu.
Tapi cintanya akan luntur, Naila. Begitu dia tahu bahwa kamu sudah dinodai oleh
Dia tidak mungkin mau menerimanya.
Tapi aku gak bisa bohongin terus Mas Ardi, Bu.
Aku harus kasih tahu sejujurnya.
Naila, ibu bisa mengerti.
Tapi laki-laki akan merasa jijik begitu dia tahu istrinya dinodai oleh laki-laki lain.
Itu akan menyentuh harga diri dia sebagai laki-laki.
Kamu harus percaya sama ibu.
Hidup kamu pasti akan hancur.
Kamu akan diceraikan oleh Ardi.
Dan kamu akan kehilangan Tiara.
Kamu nurut sama ibu.
Kamu rahasiakan hal ini, Naila.
Itu pasti Mas Ardi.
Biar ibu yang angkat.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bu, barusan ada yang telepon, kenapa ya, Bu ya?
Ada terjadi sesuatu di rumah ini, Di.
Ada apa, Bu?
Tiara sama Naila baik-baik aja kan?
Rumah kami kerampokan.
Kamu jangan khawatir.
Mereka hanya mengambil uang yang tadi siang baru ibu dapatkan.
Naila dan Tiara.
Sekarang dalam keadaan baik-baik.
Walaupun Naila agak syok.
Kamu tidak usah khawatir, ya.
Aku khawatir sama mereka.
Aku harus kasih tau Mas Ardi, Bu.
Aku gak bisa kayak gini terus, Mas.
Naila buka pintunya.
Aku udah gak pantas.